Hingga hari ke-11 Asian Games 2018, cabang olahraga pencak silat menjadi penyumbang medali emas terbanyak bagi Indonesia.
Hingga hari ini sudah 13 emas berhasil dipersembahkan pesilat Indonesia.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Sugianto sukses meraih nilai tertinggi dalam final seni tunggal putra di Padepokan Pencaksilat Taman Mini Indonesia Indah.
Sugianto meraih nilai 471 yang diikuti pesilat Thailand yang meraih 460 poin dan posisi ketiga ditempati wakil Filipina dengan 455 poin.
Di nomor final selanjutnya, yaitu seni ganda putri, kembali menempatkan pesilat merah putih ke podium tertinggi.
Emas diraih pasangan Wilantari Ayusidan dan Nimade Dwiyanti setelah meraih poin tertinggi dengan nilai 5-7.
Disusul pesilat Thailand yang meraih medali perak dan wakil dari Malaysia yang meraih posisi ketiga.
Laga final berikutnya di nomor seni tim silat putri Indonesia yang diisi oleh Pramudita Yuristia, Gina Trilestari, dan Lutfi Nur Hasanah mengalahkan lawan-lawannya dengan meraih 4-6-6 poin.
Medali perak menjadi milik pesilat Vietnam dengan nilai 464 dan perunggu menjadi milik pesilat Thailand dengan raihan 448 poin.
Dan beberapa saat lalu pesilat Indonesia Camelia Pipit meraih emas di partai final nomor kelas D Putri 60-65 kg.
Pipit Kamelia berhasil mengalahkan atlet pencaksilat Vietnam Nguyen Thi Cham Ni dengan skor 5.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut terkait pertandingan yang hari ini berlangsung, sudah ada produser lapangan Azalea Pinata di kawasan Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta.
Lea, hari ini cabang pencak silat menyumbangkan 5 medali emas. Bagaimana kemudian peluang dari cabang olahraga lain?
Baik Eva, untuk saat ini kabar gembira datang lagi dari Padepokan Pencaksilat Taman Mini Indonesia Indah.
Ini merupakan hari kedua final.
Pada 27 Agustus itu merupakan hari final pertama, kita berhasil memperoleh 8 medali emas.
Dan itu merupakan rekor terbaru, maksudnya salah satu rekor yang dicatatkan oleh Indonesia di keikutsertaannya selama Asian Games.
Karena terakhir kali satu cabang olahraga bisa menghasilkan minimal 8 medali adalah ketika Tiongkok berhasil memenangkan 8 medali emas di cabang olahraga menembak.
Kali ini rekor tersebut terulang, namun saatnya Indonesia yang mencatatkan rekor tersebut.
Dengan memperoleh 8 medali emas dalam satu cabang olahraga di dalam satu hari.
Selanjutnya di hari kedua ini tadi pagi sempat diadakan 3 kali final untuk nomor seni, yaitu tunggal putra, ganda putri, dan juga beregu putri.
Dan ketiganya kita berhasil memperoleh medali emas.
Dan itu mengukuhkan posisi kita dan dengan menyapu bersih raihan medali emas untuk nomor seni.
Hal ini justru menambah, maksudnya meningkatkan dari rekor terakhir.
Kita di pencaksilat ini, yaitu terakhir kali di perlombaan SEA Games di 2017 kita hanya berhasil finish di posisi kedua di bawah tuan rumah Malaysia.
Karena yang kita ketahui sendiri ini merupakan pertama kali pencaksilat dipertandingkan di ajang Asian Games.
Dan di hari kedua ini di tanggal 29 Agustus, kita masih mempunyai peluang satu lagi untuk memperebutkan medali emas di cabang olahraga pencak silat.
Yaitu oleh salah satu pesilat andalan kita yang juga sebagai penyumbang medali emas pada saat SEA Games 2017 lalu, yaitu Wewe Wita.
Di kelas B 50-55 kg dan akan melawan salah satu musuh bebuyutannya yang juga bertemu ketika final SEA Games 2017, yaitu Thi Tem Tran.
Di SEA Games, WW Wita berhasil menang dengan skor 4-1 dari 5 juri.
Sedangkan kali ini baru akan mulai sekitar pukul 4.30 sore.

Wita bisa kembali mengulang kejayaannya ketika menang di final SEA Games 2017.
Karena salah satu saingan utama Indonesia di cabang olahraga pencaksilat ini selain Malaysia, Thailand, juga ada Vietnam.
Karena bahkan hari ini dari 5 nomor laga yang dipertandingkan di hari ini, kelimanya adalah wakil Vietnam.
Vietnam berhasil memperoleh dua emas di hari ini, sedangkan tiga laga lain kita dua emas berhasil kita rebut dari wakil Vietnam.
Dan satu lagi, ini hanya tinggal satu emas yang dipertandingkan.
Di cabang olahraga pencaksilat antara Wewita dengan wakil T. Temtran dari Vietnam itu hanyalah satu-satunya emas terakhir yang dipertandingkan di cabang olahraga pencaksilat.
Dan jika Wewita berhasil menang, maka kita menang 14 medali emas dari 16 nomor yang dipertandingkan di cabang olahraga pencak silat.
Hal ini tentu meruntuhkan rekor dari Malaysia ketika SEA Games 2017 lalu ketika mereka berhasil merebut 10 medali emas.
Nantinya diharapkan dengan keberhasilan pelaksanaan pencak silat di Asian Games 2018, pencak silat bisa menjadi salah satu game eksebisi untuk dipertandingkan di Olimpiade 2020 di Jepang.
Baiklah, semoga saja harapan dan juga prediksi Anda tadi bahwa nantinya karena pertandingan ini disaksikan oleh Presiden Joko Widodo, maka nantinya Indonesia akan meraih medali emas.
Dan yang menarik juga memang pencak silat ini menjadi ajang untuk menyatukan ya calon-calon.
Presiden yang hadir di sana sama-sama memberikan support untuk atlet pencak silat Indonesia.
Zalia Pinata melaporkan langsung dari Taman Mini Indonesia Indah. Terima kasih.